Pertamina mengirimkan 336 kiloliter BBM ke daerah bencana Palu untuk memenuhi kebutuhan harian masyarakat serta alat berat evakuasi.
Pasokan BBM yang diambil dari terminal BBM di sekitar Donggala ini terdiri dari 160 kiloliter solar dan sisanya Pertalite dan premium.
Sementara itu 511 tabung gas kapasitas 50 dan 12 kg dari Makassar, Sulawesi Selatan diperkirakan tiba sore ini melalui jalur laut.
Vice President Corporate Communication PT Pertamina Persero Adiatma Sardjito mengatakan total kebutuhan harian rata-rata solar dari Terminal BBM Donggala untuk daerah Palu dan sekitarnya sekitar 178 kiloliter per hari.
Kebutuhan tersebut telah dipenuhi sebanyak 130 kiloliter di Palu dari Terminal Parigi Moutong, Poso, Parepare.
Pendistribusian BBM dikawal pihak kepolisian dan TNI baik melalui jalur darat, laut, dan udara.
Khusus untuk jalur udara, pihaknya menggunakan pesawat air tractor berkapasitas
4.000 liter solar dari Bandara Juwata Tarakan dan telah mendarat di Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu pukul 9 waktu Indonesia Tengah hari ini. Ya, jadi.

bbm donggala telah menerima satu liter solar dari bandara juwata tarakan dan telah mendarat di bandara mutiara sisal jufri palu pukul sembilan waktu indonesia tengah hari ini